Kembali bersama CNN Indonesia Newsroom, Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan alasan larangan bagi Kementerian Kelautan dan Perikanan untuk tidak lagi menenggelamkan kapal pencuri ikan.
Luhut meminta agar kementerian yang dipimpin Susi Pudjiastuti tersebut lebih fokus pada peningkatan ekspor dan penangkaran ikan.
Mana mau kita bakarin, tenggelamin semua itu, atau kita berikan kepada nelayan kita.
Anda jawab aja. Itu sebenarnya esensinya.
Jadi sebenarnya tidak ada maksudnya, nah, Presiden memerintahkan untuk fokus pada tugas kita masing-masing.
Apa itu? Peningkatan ekspor misalnya di KKP yang dari data yang ada itu menurun.
Ditingkatkan itu. Kenapa? Sekarang banyak lagi kelihatan pabrik-pabrik ikan yang tutup.
Nah itu kan laporannya ada. Kenapa suplai ikannya
nah itu kan laporannya ada
nah itu kan laporannya ada